Mengawali tahun 2021, Indonesia dilanda beberapa bencana alam dalam kurun waktu 3 minggu.
BNPB mencatat setidaknya mulai dari 1 hingga 21 Januari 2021.
Ada 185 kejadian bencana alam yang terjadi di Indonesia.
Pada Sabtu malam tanggal 9 Januari 2022.
Tanah longsor terjadi di Desa Cihanjuang, Cimanggung, Sumedang, Jawa Barat.
Longsor terjadi dua kali.
Yang pertama pada pukul 4 sore dan juga pada pukul 7 malam.
Hujan yang terus turun di lokasi bencana membuat evakuasi memakan waktu lebih dari satu pekan.
Kepala Pusat Data dan Informasi BNPB Raditya Jati mengatakan,
Operasi pencarian korban juga dihantui oleh adanya ancaman longsor susulan yang mungkin terjadi.
Hal ini dikarenakan menurut Badan Geologi masih ada retakan di beberapa titik lokasi longsor.
Dan setelah petugas berhasil
Mengevakuasi seluruh 40 jenazah korban jiwa dari timbunan longsor.
Operasi pencarian korban pun dihentikan.
Tanggal 14 Januari 2021, gempa dengan magnitudo 5,9 mengguncang Sulawesi Barat.
Tepatnya di Mamuju dan Majene.
Dan pada 15 Januari 2021 dini hari,
Gempa dengan magnitudo 6,2 juga mengguncang wilayah Majene, Sulawesi Barat.
Dengan pusat gempa di darat 6 km di timur laut Majene.
Kerusakan terjadi di banyak titik, mulai dari kantor gubernur, sekolah, rumah warga.
Dan proses evakuasi dilakukan di tengah jaringan listrik dan komunikasi yang terganggu.
Evakuasi oleh tim SAR gabungan Basarnas, TNI Angkatan Darat.
Serta kepolisian ini pun dilakukan secara manual.
Dan juga dengan menggunakan bantuan eskavator seperti yang satu ini.
Hingga 22 Januari 2024.
Basarnas kemudian melaporkan.
Ada 91 korban meninggal yang berhasil dievakuasi.
Sementara itu ada lebih dari 77 ribu orang mengungsi akibat adanya bencana ini.
Kita bergeser ke Kalimantan.
Karena cuaca buruk yang terjadi di sejumlah wilayah Indonesia.
Juga mengakibatkan banjir di sejumlah wilayah di Kalimantan Selatan.
Sejak 14 Januari 2020.
Sedikitnya ada 6 wilayah yang mengalami banjir.
Yang cukup parah dengan ketinggian airnya ini mencapai 2 meter.
Dua jembatan penghubung jalan provinsi juga jebol diterjang banjir.
Berdasarkan laporan dari BNPB hingga 21 Januari 2022,
Banjir yang ada telah merenggut 20 korban jiwa.
Dan memaksa lebih dari 60 ribu warga harus mengungsi.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan pun telah menetapkan status tanggap darurat bencana banjir.
hingga tanggal dua puluh tujuh januari

hingga tanggal dua puluh tujuh januari dua ribu dua puluh satu
Dan selain bencana yang dipicu oleh cuaca buruk, Indonesia.
Juga diwarnai erupsi vulkanis dari gunung berapi.
Pada 16 Januari 2021 sore,
Gunung Semeru yang terletak di Lumajang, Jawa Timur pun kembali mengeluarkan awan panas guguran sejauh

Sejumlah desa yang berada di lereng Gunung Semeru diguyur hujan abu.

Sejumlah wilayah di Kabupaten Lumajang, mulai dari yang pertama ada Kecamatan Candipuro hingga Senduro.
Petugas akhirnya mengimbau masyarakat ini untuk tidak beraktivitas dalam radius 1 km dari kawah.
Puncak Gunung Semeru dan jarak 4 km arah bukaan kawah di sektor selatan tenggara.
Harus selalu waspada ya.
Selain itu, warga memang juga diminta untuk selalu waspada akan adanya potensi.
Awan panas guguran, guguran lava, dan juga lahar di sepanjang aliran sungai yang berhulu di puncak Gunung Semeru.
Tidak hanya itu saja, aktivitas vulkanis juga ditunjukkan Gunung Merapi.
Setelah 2 bulan statusnya dinaikkan menjadi siaga, Gunung Merapi memulai fase erupsinya sejak awal Januari 2021 lalu.
Dan Merapi pun sempat meluncurkan lava pijar tepatnya pada 4 Januari.
Kita beralih ke daerah lainnya, cuaca ekstrim juga menimbulkan banjir dan longsor di Kota Manado, Sulawesi Utara.
Gelombang pasang yang mencapai 4 meter terjadi pada 17 Januari 2021 dan membuat pusat perbelanjaan Manado Town Square terendam banjir.
Sementara itu hujan deras dan angin kencang juga menimbulkan tanah longsor.
Hingga 18 Januari 2021, bencana banjir dan tanah longsor yang terjadi di Manado ini telah menelan 6 korban jiwa dan menyebabkan 500 orang terpaksa mengungsi.
BNPB menyebutkan Indonesia memiliki risiko tinggi terjadinya bencana.
Mayoritas bencana dipicu oleh faktor hidrometeorologi.
Selain itu, ada pula faktor geologi.
Sebagai penyebab terjadinya bencana yang ada di Indonesia.
Perlu adanya upaya mitigasi yang dilakukan dan melibatkan semua pihak.